Seorang siswa MTS Kotamobagu berinisial BT, umur 13 tahun, dimakamkan pada Senin lalu dengan diantar ratusan pelayat.
Ia diduga meninggal akibat penganiayaan yang diduga dilakukan teman-temannya di sekolah saat korban berada di musola sekolah.
Korban BT sempat mendapat perawatan di Rumah Sakit Pobundayan Kotamobagu karena mengeluh kesakitan di bagian perut.
Karena kondisi kian kritis, korban langsung dirujuk Rumah Sakit Profesor Kandau Malalayang, Manado.
Namun nyawa korban tidak tertolong dan menghembuskan nafasnya di samping ibu yang dikasihinya.
Jenazah korban kemudian dibawa kembali ke Rumah Sakit Pobundayan Kotamobagu untuk diotopsi sebelum akhirnya dimakamkan.
Sejauh ini pihak Polres Kotamobagu telah mengamankan 18 orang sebagai saksi guna dimintai keterangan.
Yang diduga berakibat meninggal dunia atau mati, ancaman hukumannya paling lama 15 tahun dan denda paling banyak itu sekitar 3 miliar rupiah.
Kami menghimbau para orang tua tentunya maupun pihak sekolah untuk lebih mengawasi anak-anak.
Pihak kepolisian terus melakukan pengembangan kasus yang melibatkan anak di bawah umur tersebut guna melengkapi pemeriksaan lidik.
Muhammad Irzal Sudirman, Kotamobagu.